Mereka sering nongkrong di dekat lapangan utara.
Kalau lu masuk dari Jalan Merapi, lu pasti lihat mereka.
Sri mau ngapain sama Falcon?
Itu gue meluncur sekarang. Sampai ketemu nanti, Dhani.
Aku main lagi ke rumah kamu gak apa-apa ya?
Gak apa-apa, sering-sering Tante. Bosan lagian sini sendirian di rumah.
Jadi, Reva tuh titip pesan sama Cindy.
Katanya dia minta diajarin lagi ngaji sama tante.
Ah, tante mah ini tahu.
Pasti kalian modus kan?
Ini akal-akalan kalian buat nyomblangin aku sama papinya Reva.
Tante, yang kali ini serius kok Cindy.
Kemarin Reva tuh bilang sama Cindy.
Katanya mau diajarin ngaji sama Tante Farah.
Tante, sekarang tuh kan mendekati bulan Ramadan.
Bulan Ramadan itu bulan yang penuh berkah.
Mestinya kita memperbanyak namanya ibadah kan di bulan Ramadan.
Nah, si Reva ini pengen bisa ngaji yang lancar gitu.
Biar katanya pas bulan Ramadan mau hatam gitu, Tante.
Ngaji itu ibadah itu jangan bulan Ramadan doang.
Ya kan starternya bulan Ramadan, Tante.
Ntar ke depan ke depannya insya Allah jalan terus.
Apalagi kalau ngajinya udah lancar.
Makanya tante mau ngajarin kan?
Kalau kamu serius sama Reva.
Niatnya yang bagus.
Ya kenapa enggak?
Yang benar tapi ngajinya ya.
lo udah nunggu lama ya
Coba kalau enggak, gue udah pulang keles.
Gantian gue udah ke sini.
Gue tuh takut banget.
Gue dilaporin ke polisi, Tris.
Yaudah lo tenang aja.
Intinya kan gue ngejebak lo.
Toh handphonenya juga dibalikin.
Gue juga udah berencana.
Untuk ngerjain kuda yang udah ngejebak lo.
Kalau masalah itu terserah lo deh.
Lo udah mau deket sama gue.
Gue seneng banget kalau sekarang kita sering-sering ketemu.
Dan gue harap gak cuman lo ada maunya doang.
Ya enggak kok.
Kapan-kapan kita hangout bareng ya.
Lo.
Harus lebih luangin waktu banyak buat gue ya.
Gue soalnya takut pulang sendiri.
itu tiga stans sama mita
Itu.
udah stafan gue nih
Ya minta teman sekolah kita lah, Boy.
Maksudnya gue curiga kok mereka bisa kenal ya?
Tristan ada hubungan lebih sama si Mita.

Jangan-jangan Tristan ngeduain si Kinar.
Padahal kan si Kinar mau nikah sama Tristan.
Barusan tadi gue ketemu sama Tristan.
Apa jangan-jangan bener kali ya?
Tristan itu gak serius nikah sama Kinar.
Soalnya Tristan pernah bilang sama gue.
Kalau dia itu cuma pengen mempermainkan sepupu gue.
Berarti Tristan itu ada hubungan dong sama Mita ya?
Kayaknya kalau dua orang yang licik bersatu.
Itu tuh pasti ada apa-apanya, Boy.
Hubungan Mita sama Tristan ini.
Ada hubungannya sama HP Reva yang diambil sama Mita.
Ya udah gini aja deh, Kal.
Mendingan lo ikutin mereka terus ya.
Yaudah, ntar gue cari tahu.
Besok lo jadi ke Singapura?
Iya, jadilah.
Please lah boy, gak usah.
Gak usah ke Singapura.
Kayaknya aja tanpa lo tuh berasa gimana gitu.
Jijai banget sih lu, Kal.
Kal. Yaudah, gue mau siap-siap dulu nih.
Ini lagi mau siap siap tidur.
Baru aja narik selimut.
Kamu cepet banget mau tidur.
Iya, Rev. Aku kan harus bangun sebelum subuh.
Ngapain kamu bangun subuh-subuh?
Emangnya kamu mau ke mana?
Aku kan harus daftar ulang ke Singapura.
Aku gak lupa sih.
Aku pengen banget.
Kamu batalin daftar ulang itu sebenarnya.
Aku gak mau pisah sama kamu, Boy.
Rev, emangnya kamu gak pengen aku kuliah, terus jadi orang sukses?
Aku kan kuliah jauh-jauh itu pengen menggapai cita cita aku.
Biar aku jadi orang sukses.
Cita-cita aku tuh nikah muda kali ya.
Sama kayak Ian ya?
Biar aku tahu tuh kamu maunya apa.
Apaan sih? Udah deh.
Yaudah deh, aku dukung kamu.
Terpaksa gitu ya ngomongnya pakai D ya.
Boy, besok kamu perginya sama siapa?
Ya aku sih pengennya dianterin sama kamu.
Tadinya aku pengen minta izin sama papi kamu buat anterin aku daftar ulang di Singapura.
Tapi aku tuh takut gak boleh sama papi kamu.
Kenapa lagi malah ketawa?
Boy, cepetan jawab.
Kamu besok pergi sama siapa? Diantar sama siapa?
Ya sama mama aku lah.
Ya aku sih lebih tenang kalau Macan nganterin kamu.
Yaudah kalau gitu kamu tidur, Gi.
Besok kamu harus bangun kan?
Jangan sampai kesiangan.
Yaudah, kamu juga istirahat ya.
Dadah Budi cantik.
Lu kumpulin semuanya anak-anak.
Ntar gue kabarin di mana.
Kita ada urusan penting.
Kita harus cabut sekarang.
Kita ke tempat Bang Rey.
ya lewat bawah mobilnya
Lu tau nggak di mana markas geng Falcon?
Mereka sering nongkrong di dekat lapangan utara.
Kalau lu masuk dari Jalan Merapi.
Lu pasti lihat mereka.
Masa lo gak tahu sih?
Kira-kira kalau mereka ribut, lu bantuin siapa?
Kita gak akan bantuin siapa-siapa.
Otak lo cerdas, men.
Ya nggak, Martin?
Lo gak usah banyak bertele-tele deh.
Cepet jelasin apa yang mau lu jelasin.
Apa yang mau lo bicarain?
Satu hal yang harus lo tahu.
Gue ada di dalam mobil yang nabrak Bella.
Lo yang ada di dalam mobil itu?
Dan gue juga gak berani untuk lapor polisi.
Kalau gue sampai lapor polisi.
Mereka tuh bakal ngancam gue.
Mereka bakal nyakitin orang-orang yang deket sama gue.
Dan gue gak mau sampai itu terjadi.
Jadi lu ngerti kan sekarang?
semuanya udah jelasin
gue gak nyangka ternyata lu egois
lo mau nyangka ternyata lu egois

aku juga nggak mau nyangka

aku juga gak mau nyangka

Gue udah jelasin semuanya ke lo baik-baik.
Tapi kenapa lo malah nyerang gue?
Mungkin tuduhan lo tentang gue itu benar.
Bahwa bukan gue yang nabrak.
Lo gak tahu kan?
Tapi sampai sekarang gue tuh montang manting cari kerjaan.
Untuk membantu biaya pengobatan rumah sakitnya Bella.
Dan menurut gue sekarang itu semua udah cukup adil.
ini tak cukup seneng talib biay
beberapa angka dua
memberkati bondariam bedah ekito
indonesia terus dekat ini